Oh, Sinta, Sinta, Sinta.
Jadi yang ditanya Sinta toh.
Ya kalau yang ditanya Sinta, saya nggak mau jawab.
Tapi kalau yang ditanya itu Mustika Sion.
Saya pasti tahu dong jawabannya.
Aku harus hancurkan cermin ini.
Tante gak tahu lagi.
Kenapa keluarga ini selalu mendapatkan musibah?
Rama pasti terpukul sekali.
Orang yang paling dia cintai, Sinta, hilang begitu saja.
Tante, Tante, aku yakin nanti Sinta pasti akan.
Tante yang tenang ya.
Saya mau ketemu sama Ningsih, bisa?
Ya udah, tunggu sebentar ya, Nyonya.
nyonya ngapainessa mau datang ke rumah ini lagi

lu ada dalam operasi
Mau ngapain kamu ke sini?
Ningsih, saya pikir kamu tuh gak perlu marah-marah.
Walau bagaimana kita berdua ini kan bersaudara.
Kamu inget kan?
Suami kita berdua itu pernah sama.
Tante yang tenang ya.
Tante pasti tahu kan?
Ingat siapa kamu?
Kamu yang waktu itu menyelamatkan Rama, right?
Jadi yang ditanya Sinta toh.
Ya kalau yang ditanya Sinta.
Saya nggak mau jawab.
Tapi kalau yang ditanya itu Mustika Sion.
Saya pasti tahu dong jawabannya.
Udah fine.
Pokoknya jangan ribut-ribut ya.
Karena saya datang ke sini.
Bukan mau cari ribut.
Lagian apa yang saya cari di sini?
Udah saya dapatkan kan waktu itu?
Ya waktu malam-malam itu.
Saya datang ke sini.
Mau kasih kabar gembira.
Tante mendingan pulang aja deh.
Loh, kok diusir? Saya itu justru mau ngundang.
Kalian semua. Kamu tahu nggak, Ningsih? Eros, kakaknya.
Pokoknya saya nggak mau tahu. Kamu harus siapkan orang-orang untuk mencari alamat rumah Eros.
Cari alamat rumahnya sampai dapat.
Rama tadi Tante Ines datang ke sini.
Ines ke rumah.
Mau ngapain dia?
Tante Ines mau ngundang keluarga kamu datang ke acara tunangannya Eros.
Ada rencana apa mereka ini?
Pasti ada yang gak beres.
Aku pulang sekarang ya.
Kamu pulang sekarang.
Ada hal penting yang ingin kakak bicarakan.
Aku untuk merebut.
Mustika Sion.
aku punya yang predicted
Kamu pasti pengen ngambil mustika ini kan?
Aku harus berhati-hati dengan mustikasion ini.
Karena di rumahku.
Dia menipu aku.
Aku suka banget.
Sama wanita seperti kamu.
Ia nggak pernah takut.
Untuk mengatakan apa adanya.
Aku akan kasih hadiah buat kamu.
Dan kain ini.
Yang nanti akan kamu pakai di acara kita.
Kalau kamu pakai ini.
Terlihat cantik banget.
Kamu ini kenapa sih, ha?
Setiap kali aku sentuh kamu.
Kamu dengar ya.
Nyawa Rama ada di tangan aku.
Jadi kamu jangan pernah macam-macam sama aku.